Setelah nomor urut Capres-Cawapres untuk kontestasi pemilihan presiden 2019.
Didapatkan dari hasil pengundian oleh Komisi Pemilihan Umum.
Masing-masing capres tak bisa membendung ekspresi kegembiraannya.
Setiap anggota partai pendukung pun langsung menyuarakan yel-yel pemenangan.
Yang dinyanyikan di luar gedung KPK.
KPU. Ekspresi kegembiraan terpancar dari setiap calon presiden.
Setelah pengundian dan penetapan nomor urut untuk kontestasi Pilpres 2019 mendatang.
Menebarkan senyum sambil mengacungkan jari telunjuk sebagai simbol nomor satu.
Capres petahana ini menyatakan bahwa nomor satu adalah simbol persatuan Indonesia.
Sekaligus harapan untuk memimpin sekali lagi.
Sementara capres dengan nomor urut 2 Prabowo Subianto.
Mengekspresikan kegembiraannya dengan berjoget ria.
Tidak banyak komentar yang dilontarkan.
Tapi Prabowo menyatakan rasa syukurnya mendapat nomor urut 2.
Yang identik dengan nomor Partai Gerindra dalam pentas pileg di tahun
Setiap anggota partai pendukung langsung menyuarakan yel-yel pemenangan.
Yang dinyanyikan dari luar gedung KPU Republik Indonesia.
Albi Pratama, Jakarta.